Mata kamu itu adalah tanda titik.
Di mana saya rela berhenti selamanya.
Kita sudah nggak perlu surat perjanjian ini.
Kita hancurin, Mas. Hancurin.
Rena sedih ditinggal mamahnya.
Mama percaya kamu bisa menyelesaikan masalah ini.
Mama gak akan ikut campur.
Istri kamu tanggung jawab kamu ya.
Kamu selesaikan, oke?
Mencintai saya dalam waktu 6 bulan.
Namun bila dalam kurun waktu 6 bulan tersebut.
Aldebaran Alfari belum juga mencintai saya.
Saya akan menyerah.
Ini baru 4 bulan, Din.
Dan kamu udah nyerah.
Padahal hari ini.
Saya ingin kita merobek surat perjanjian ini sama-sama.
Karena saya pikir kita nggak perlu lagi.
Sudah berhasil buat saya jatuh cinta sama kamu.
Sudah berhasil membuat saya menemukan sebuah kebahagiaan seutuhnya.
Dan buat saya.
Mata kamu itu adalah tanda titik.
Di mana saya rela berhenti selamanya.
Kita sudah nggak perlu surat perjanjian ini.
Kamu kedinginan ya dipendem mama di sini.
Maaf ya. Aduh, aduh, aduh, aduh sayang. Aduh, eleh, eleh, eleh, kotor deh. Aduh. Ternyata Mas Randy.